Gue kan nggak pernah ngelakuin hal kayak barusan. Sama, gue juga. Lo serius? Tapi tadi lo kelihatan enjoy dan
Santai banget loh. Mungkin karena bareng lo. Kenalan. Seandainya di tahun yang baru ini.
Sama papa gue. Pasti seneng banget. Apalagi kalau gue juga bisa ketemu sama cewek impian.
Semoga di tahun ini prestasi Gea bisa lebih baik lagi dan akhirnya ketemu sama soulmate Gea.
Ya Tuhan, semoga semuanya lebih baik lagi di tahun ini.

Nyanyi, nyanyi, nyanyi.

Wow, ternyata lo nggak
Cuma cantik, tapi juga berbakat. Dan hari ini adalah hari keberuntungan lo. Gua adalah
Seorang pencari bakat dan menawarkan lo sebuah kerjasama. Mungkin lo
Bisa menunjukkan bakat lo yang lainnya.

Baby, lo lihat aja nanti. Apa pun yang gue inginkan, pasti gue dapetin. Dengan cara apa pun.
Kan nggak pernah ngelakuin hal.
Dan santai banget loh. Mungkin karena bareng lo. Kenalan. Dirli. Gea. Lo tinggal di mana? Dirli! Gila lo, men. Gue cariin di mana-mana, nggak taunya.
Di sini. Aduh, Li, lu tahu nggak sih jam berapa?
itu yang paling banyak urutan misalnya
Dia itu masih remaja.
Dia berhak untuk bersenang-senang.
Jangan mengajari aku.
Bagaimana cara aku mendidik anakku sendiri.
Ini memang salah Dirli.
Seharusnya dia yang pulang lebih awal.
Supaya nggak ada masalah.
Aku harus bangun pagi besok.
Sampai jumpa di latihan.
Selamat tahun baru.
Apa yang sudah kamu lakukan?
Kamu masih ingat nggak?
Kapan terakhir kali dia memanggil kamu papa?
Dia itu masih muda.
Waktu aku muda.
Aku tidak pernah membuang waktuku.
Untuk datang ke pesta yang tidak jelas seperti itu.
Mas, Dirli bukan kamu, Mas.
Berhentilah memaksakan impianmu pada Dirli.
Kamu dulu memang.
Tapi setelah kecelakaan itu,
Kamu jadi terobsesi dengan basket dan Dirli.
Kamu jadi menyeramkan buat kami berdua.
Kangen banget sama Papa.
dar tanzir kangen banget sama papa
aku bukan cerita bokeh
aku tau untuk banknya
Sampai jumpa.